Pandemi COVID-19 2 tahun terakhir hingga wabah penyakit mulut dan kuku memberikan pelajaran.
Baru buat peternak hewan kurban. Penjualan kurban yang biasanya di lapak-lapak dadakan kini mulai
Populer dilakukan secara online. Selain adanya pelarangan, kesehatan hewan kurban pun juga
Terancam bila disajikan dalam lapak-lapak hewan kurban di tengah wabah PMK ini. Sultan Breeding.
Farm asal Batu, Jawa Timur misalnya, tahun ini mengintensifkan penjualan melalui media sosial.
Instagram dengan akun Sultan B Farm. Dalam akunnya ditunjukkan berbagai macam spesifikasi dari hewan.
Kurban. Transaksi kemudian diperjelas melalui aplikasi pesan instan WhatsApp. Konsep online.
Ini pun ternyata memperluas pembeli dari berbagai daerah. Alhamdulillah, konsumen atau pelanggan kami.
Mayoritas dari Surabaya Raya dan Malang Raya. Ada juga beberapa.
Dari Jawa Barat serta Jawa Tengah, tapi khusus untuk wilayah Surabaya dan Malang Raya kita.
Beri fasilitas gratis ongkos kirim untuk seluruh hewan, baik domba, kambing, ataupun sapi. Jadi
Spesial untuk Sohibul Kurban. Penjualan kambing secara online pun harus kreatif. Anak kandang.
Farm asal Sidoarjo menambahkan konten-konten edukasi dan dakwah mengenai kurban. Di antaranya
Melalui dua akun Instagramnya, yakni anakkandang.co dan Kurban Online IG. Selain itu, melalui
Websitenya, peternakan yang dikelola oleh anak-anak muda ini juga menyajikan live streaming dari
Kandang selama 24 jam. Video siaran langsung ini terintegrasi dari berbagai kamera CCTV yang langsung
Berada di kandang. Artinya, calon pembeli benar-benar melihat gerak-gerik hewan kurban langsung dari
Kamera CCTV. Kalau signifikansinya
Biasanya kita pada bulan-bulan sebelum H-7 itu masih jualnya itu masih di bawah 50. Kalau
Pada tahun ini dengan kurban online, pada hari ini saja kita sudah menjual sekitar 100 sampai 120 ekor. Pembelian.
Hewan kurban online tidak hanya untuk hewan kurban hidup saja. Anak Kandang Farm juga menerima jasa.
Pemotongan hingga pendistribusiannya. Meski usaha kurban online ini sudah mulai merebak, tak otomatis.
Masyarakat atau calon pembeli hewan kurban bisa menerimanya dengan mudah. Kalau dari saya pribadi.
Sebenarnya memang untuk kondisi saat ini sangat terbantu ya dengan adanya online, karena ya di mana pun.
Kita bisa pesan gitu ya. Tetapi memang yang jadi concernnya ya kita pengen memastikan bahwa apakah.
Sesuai dengan yang ada di media sosial, yang ada di online itu gitu. Karena terkadang kita pengen lihat.
Langsung, pengen menyentuh gitu ya, dan itu memang dari.
Saya pribadi emang lebih prefer yang kedua, kita pengen lihat langsung seperti itu. Kalau menurut saya.
Sih ya baik-baik saja sih. Selama apa yang diomongkan kayak seperti spek ya, mungkin kalau speknya.
Kambingnya gemuknya berapa kilo atau harganya sesuai nggak? Kalau sesuai, saya sih nggak masalah.
Nggak kelihatan. Kalau saya lebih seneng konven. Wah, iki Pak kambingnya.
Penjualan secara online ini pun memperpanjang waktu transaksi penjualan hewan kurban. Bila
Biasanya saat penjualan konvensional, waktu transaksi hanya mendekati Idul Kurban dengan
Melihat spesifikasi melalui online, calon pembeli bisa memesan jauh-jauh hari.
Wida Subianto, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.